PT KCI mencatat sejauh ini sudah lebih dari 15.000 orang yang mendapatkan vaksin COVID-19.
Tadi faktor-faktor eksternal masih menjadi sentimen yang harus diwaspadai.
Apakah kemudian TikTok Shop atau platform sejenisnya, social commerce ini nantinya akan dikenakan sanksi atau tindakan hukum tertentu karena diduga melanggar?
Oleh para pedagang dalam rangka menyeimbangkan.
Melihat suasana apa ya?
Kenapa emang kalau main sama Dede?
Nah, tentu pasar juga memperhatikan faktor Rusia ya.
Di tengah arus mudik ini, sejumlah pemudik menggunakan sepeda motor.
Nah, ini sekarang ini Pak, waktunya masih tahap penjaringan.
Hanya mereka yang memiliki kapasitas intelektual yang kurang memadai saja.
Salam presisi Pak Agus, sehat-sehat saja Pak ya.